Semuanya. Perkenalkan, nama saya Muhammad Ronaldo. Saya Duto Triaji. Dan hari ini kita membahas topik yang cukup menarik. Topik
Tulisannya adalah ugal-ugalan operasi tuntas.
Pemilu. Wih, apa tuh, Dok? Ini sih.
Kalau aku dengar-dengar isunya ini mencuat lagi karena Partai Prima membuat
Gugatan di PN Jakpus, habis itu PN Jakpus.
Membuat keputusan untuk menunda pemilu. Aduh, tapi dari semua kejadian ini
Sebenarnya ada sisi positif dari penundaan pemilu ini. Kenapa gitu? Karena gara-gara adanya wacana penundaan pemilu ini, kita sebagai masyarakat akhirnya jadi tahu kalau ada
Kita belum kenal. Mohon maaf nih. Sebelumnya nggak tahu ya. Benar, benar. Sebelumnya Benar, benar, benar, benar. Saya nggak tahu. Karena jujur ya, yang saya tahu tuh.
Prima ya cuma Primagama.
Prima Jasa, sama Barry Prima.
Jadi ya benar, karena masih baru ya Pak ya. Betul.
Baru. Tapi menurutku toh ya.
Dengan adanya isu ini justru Partai Prima.
partai yang baru ini menunjukkan kalau mereka
Ini adalah partai yang berani. Kenapa tuh, Dok?
Partai yang baru itu biasanya lagi sibuk nyari kader.
Cuman Partai Prima yang awal-awal.
Masalah juga nih, Do. Kenapa begitu?
Kenapa Partai Prima yang masih baru ini
Jadi gempar gitu.
Maksudnya kalau Partai Prima nggak masuk.
Ibaratnya gini lah, Dok. Ibaratnya kayak gimana?
Partai Prima nggak masuk pemilu.

Guatemala nggak masuk.
Piala Dunia sepak bola.
Ya nggak apa-apa.
Karena belum banyak yang terlalu tahu ya.
Kalau misalkan yang nggak masuk Piala Dunia.
Gempar tuh semua kan.
Sama kayak pemilu ini.
Kalau misalkan di pemilu 2024 ini.
Yang nggak masuk itu PDIP ya.
gak ada masalah
Nggak ada masalah. Karena tergantung keputusan dari KPU tentunya administrasi.
Tapi lagian ya.
Kalau aku ikutin beritanya.
Aku pribadi tuh nggak bisa menyalahkan Partai Prima.
Kan banyak netizen menyalahkan Partai Prima.
Karena kan sebenarnya Partai Prima tuh wajar.
Dia bikin gugatan.
Dan habis itu gugatannya dikirim ke KPU.
Yang aneh tiba-tiba PN Jakpus bikin keputusan.
Ini ibaratnya toh ya.
Kayak ada di sekolah nih ujian nasional.
Ada satu siswa yang nggak lulus. Oke.
Tiba-tiba Menteri Pendidikan ngomong,
Oke, karena si Abdi nggak lulus.
masalahnya ulangnya tuh ya
Dari bayar SPP.
Nah, makanya kan pusing jadinya.
Capek, banyak kos yang harus keluar.
Tapi ada satu masalah lagi nih, Do.
Kayaknya lu kelihatan nggak update.
Karena baru-baru ini
Jakpus itu baru aja mengeluarkan statement, Do.
Kalau pemilu itu bukannya ditunda.
Bukannya ditunda nih.
Bukannya sama aja ya?
Bukan masalah bahasanya gitu.
bukan masalah bahasanya
Masyarakat itu kesel sama ini jadi mundur gitu.
Itu bahasanya mau dirubah jadi.
Pemilu ditunda, pemilu diulang, pemilu di.
Yang penting itu jangan di
Itu yang bikin masyarakat kesel.
Dan banyak yang terdampak gara-gara wacana penundaan pemilu ini, Do.
siapa aja yang terdampak do
Menurutku nih Pak ya.
Kenapa banyak orang yang kesel pemilu ini ditunda?
Karena udah banyak partai yang cetak baliho.
Udah banyak yang cetak.
Kaos.
Kita kan nggak mau ngeliat partai-partai itu akhirnya buka distro, Pak.
kita kan gak mau
Nongkrongnya jadi di Tebet ya?
Dia kan nggak mau gitu.
Dan yang paling diuntungkan ini kalau pemilu ditunda cuma satu.
Apa tuh?
Pasti kan orderan lagi.
Masalahnya gini, Dok.
Ada satu hal yang gue tangkap dari lo.
Gue pernah baca artikel gitu.
Banyak pengamat politik yang bilang.
Kalau ada.
Organisasi terselubung.
Yang berusaha menunda pemilu ini.
Aku pernah baca itu.
Pernah baca itu?
Siapa yang lo baca?
Menurutku sih para pejabat-pejabat kayaknya.
Menurut gue bukan.
Komunitas Sablon Indonesia.
Oh iya benar.
Pasti karena dia pengen itu ya.
Mereka pengen dapat orderan lagi.
Pastinya pengen dapat orderan lagi.
Tapi ya menurutku nih.
Sebagai masyarakat kita dari stand up comedian ini, Mbak Nana.
Kita tuh stand up di sini udah sering, Pak.
Dan kita udah ketiga kalinya nih ngebahas masalah penundaan pemilu.
Yang pertama tuh ngomongin Jokowi 3 periode.
Yang kedua, penundaan pemilu.
Sekarang pemilu diulang.
Udah gitu, Pak.
Nggak usah lagi gitu ada isu ini.
Kalau misalnya isunya muncul lagi ke depan,
Stand up comedian gak usah diundang, Mbak.
Langsung undang pejabatnya.
Karena kayaknya pejabat yang lebih lucu dari stand up comedian.
Itu tadi sentilan-sentilan.
Ada Duto dan juga Aldo.
Semoga sentilan-sentilan dari Duto dan juga Aldo tadi bisa.
Sampai pesannya ya kepada para pejabat negeri ini.
Dan kepada Presiden Republik Indonesia Pak Joko Widodo.
Sesuai dengan janjinya.
Tetap melaksanakan konstitusi.
Bisa menggelar pemilu 2024.
Waktu yang akan menjawab ya.
Penampilan dari teman-teman komisi co tadi.
Diskusi kita pada malam hari ini.
Kepada seluruh narasumber yang sudah hadir.
Ada staf khusus Mensesnek RI.
Kemudian Ketua Umum Partai Prima.
Agus Jabo semoga cepat sembuh.
Gus Jabo sakit gigi tapi mau datang ke sini.
Ada Wakil Ketua Komisi 2 DPR.
Terima kasih Kang Saan.
Dan juga pakar hukum tata negara Universitas Andalas.
Terima kasih Daveri.
Dan juga teman-teman dari Universitas Mustopo.
Terima kasih sudah mengikuti dialog kita.
Dan kita akan bertemu lagi.
Senin pekan depan jam 20.
Waktu Indonesia Barat.
politikal show akan hadir nanti dengan dato malgini
Dengan topik lainnya.
Semoga bukan topik pemilu ditunda lagi.
Karena kita udah 3 kali bahas ini.
Tapi pemilunya harus tetap berjalan.
Ingat, Rabu 14 Februari 2024.
Anda semua harus memberikan hak suaranya.
Terima kasih sudah menyaksikan Political Show.